Pernyataan dari Saudara Magdir Ismail, senior saya, bahwa Oh, langsung saja. Langsung saja, Pak. Tadi sudah diselesaikan oleh hakim. Ya.
Ketaatan terhadap norma hukum haruslah totalitas.
Harus diberikan kepada peraturan perundang undangan.
Berkaitan dengan pelaksanaan pemilu yang mulia.
Yang kemudian diperkuat oleh putusan Mahkamah Konstitusi.
Penetapan calon wakil presiden.
Didasarkan pada putusan Mahkamah Konstitusi.
Karena melaksanakan putusan Mahkamah Konstitusi.
Bahwa kemudian ketika terjadi ada proses.
Yang diperoleh oleh masing masing pasangan calon.
Yaitu paslon 01, 02, dan 03.
Kalau paslon 01 dan 03.
Yang digugat objek gugatan penetapan KPU.
Kabupaten kota, provinsi, dan kabupaten asal.
Dalam penetapan perolehan hasil secara nasional.
Ketika ada keberatan dari Jawa Barat.
Digugurkanlah pernyataan keberatan itu.
Eh, tolong dibikin Perpu KPU terlebih dulu.
Terkait ada yang didalami untuk ahlinya? Ada, Yang Mulia.
Pendalaman pertanyaan, yaitu Profesor Dr. Otto Cornelis.
Apakah dapat menjadi dasar?
Mengenai diskualifikasi pasangan calon.
Dan pada pemilu presiden.
Dan Perpu nomor 1 tahun 2014.
Maka norma-norma yang terbentuk.
Akan ada kekosongan kekuasaan.
Jika dilakukan pemungutan suara ulang.
Dan bahkan disebut juga ada tindakan dilakukan terukur.
Penjabarannya tidak jelas atau obskur.
Pertanyaannya apa, Bapak? Ya, ini nanti akan menuju ke pertanyaan yang mulia.
Pelanggaran konstitusi yang sejatinya.
Menunjuk pada undang-undang.
Justru dalil dalil yang dibangun.
Dengan yang diatur dalam undang-undang.
Mohon dijelaskan oleh ahli.
Kami bergantian dengan rekan Refli.
Izin menayangkan dua lembar PowerPoint.
Bukti bukan. PowerPoint hasil riset.
Itu bukti bukan? PPT bukan yang mulia.
Izin menanyakan langsung yang mulia.
Yang mulia, kami boleh menyampaikan sesuatu sebelum ini.
Saudara Ahrun ini dihadirkan sebagai ahli.
Oh, salah Pak Yusril. 03.
Jangan bertanya kepada orang yang Anda keberatan.
Meskipun keberatan mengajukan pertanyaan juga boleh.
Tentang adanya perbedaan rezim.
Tentang pemilihan umum serentak.
Terakhir dengan Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016.
Terbangun sistem keadilan pemilu.
Yang semuanya melalui Bawaslu.